Ya Allah, ini kan ruang rawatnya Kak Taufan. Kenapa aku melangkahkan kaki aku
Ke sini. Kava, Kava mau jenguk Om Taufan? Ya udah, kita jenguk Om Taufan sebentar.
Buat apa kamu ke sini, Andara?
Saya ke sini karena dipanggil.
Dipanggil oleh Tovan.
Buat apa Taufan memanggil kamu?
Maaf kalau tante nggak percaya, mungkin tante bisa tanya sama Taufan.
Saya ucapkan selamat ya, Om.
Karena Taufan sudah siuman.
Silahkan masuk, Andara.
Taufan sudah menunggu kamu.
Terima kasih, Tante.
Sekarang kamu sudah sadar.
Terus, kenapa sekarang kamu mau ketemu sama aku?
Taufan udah cerita semuanya sama aku.
Dan terima kasih, Andara.
Karena kamu udah banyak membantu selama ini.
Enggak, aku malah merusak semuanya.
Dan aku ikut andil sebagai perusak rumah tangga kamu dan Kamila.
Taufan juga udah cerita.
Betapa kesalnya kamu dengan tuduhan itu.
Kamu udah banyak membantu Andara.
Bahkan kamu juga udah korban perasaan.
Sekali lagi terima kasih, Andara.
Emang beda banget ya.
Kalau bicara sama Taufan.
Taufan itu orangnya sangat meledak-ledak.
Kamu orang yang sangat lembut dan bijaksana.
Aku salut ya sama kamu.
Kamu gak marah sama Tovan?
Padahal Taufan sudah mengacaukan semuanya.
Karena kemarahan nggak akan menyelesaikan.
Mama mencuri dengar seperti itu, Ma?
Nggak pantas dong mama melakukan seperti itu.
Tapi Mama penasaran aja, Pa.
Untuk apa Taufan memanggil Andara ke sini?
Ini kan aneh, Pa.
Ya, apa pun itu.
Kita harus berpikiran positif.
Siapa tahu aja Taufan lagi membantu Fadil.
Taufan siapa tahu lagi menasihati Andara.
Untuk segera menjauhi Fadil.
Udah lama, yuk kita ke kantin yuk.
Mama jangan gitu dong.
Mama harus bisa jaga diri Mama.
Kalau mama sakit?
Papa juga yang repot.
Terima kasih, Andara.
Ini kan ruang rawatnya Kak Taufan.
Kenapa aku melangkahkan kaki aku ke sini?
Kava.
Kamu mau jenguk Om Taufan?
Ya udah, kita jenguk Om Taufan sebentar ya, sayang ya.
Selamat pagi, Kak.
selamat pagi kak taufan
Mila.
Ada yang mau aku bicarakan sama kamu.
Ini soal hubungan aku dan Fadil.
Aku mau menjelaskan semuanya sama kamu.
Dan aku ingin menegaskan bahwa hubungan aku sama Fadil.
Kita nggak ada hubungan apa-apa.

Dan kalau kamu nggak percaya sama aku,
Mungkin dia bisa meyakinkan kamu.
Andara, Kak Taufan, maaf.
Aku harus pergi.
Kenapa kamu harus bawa-bawa Kak Taufan dalam masalah ini?
Kak Taufan nggak tahu tentang masalah yang terjadi antara aku, Kak Fadil, dan juga kamu, Andara.
Dan aku udah bilang sama kamu.
Aku nggak akan percaya sama kamu sebelum.
Kamu bisa memberikan bukti yang jelas kepada aku.
Karena kamu dan Kak Fadil sudah terlalu sering mengecewakan aku.
Maaf Kak Taufan, permisi.
Kamu lihat sendiri kan?
Kamila sangat membenci aku.
Dan dia tidak mau mendengar lagi perkataan aku.
Jadi aku mohon sama kamu, Fadil.
Tolong kamu pikirkan lagi untuk melanjutkan semua rencana kamu dengan Taufan.
Untuk melanjutkan semua sandiwara ini.
Ini semua sangat konyol.
Dan ini sama sekali bukan jalan keluar untuk aku, kamu, Kamila dan juga Taufan.
Fadil, semua ini hanya akan menambah luka di hati Kamila.
Terus-menerus melihat istri kamu tersakiti seperti ini.
Jadi aku mohon kamu pikir-pikir kembali.
Apa kamu yakin solusi yang kamu ambil ini tidak akan lebih membahayakan untuk Kamila dan juga Janin?
Tolong kamu pikir-pikir kembali semua kata-kata aku ini.
Karena aku nggak mau kamu menyesal di kemudian hari.
Sekarang aku pergi dulu.
Terima kasih karena sudah mau bicara sama aku.
Sebenarnya apa yang terjadi padaku sekarang?
Kenapa perasaanku tiba-tiba jadi seperti ini?
Aku rasanya sangat marah.
Aku bukan marah karena melihat Andara.
Tapi karena melihat.
Kenapa aku nggak suka melihat Andara dekat sama Kak Taufan?
Rasa tidak suka ini sama persis seperti waktu aku melihat Andara mencium pipi Kak Fadil dulu.
Dan rasa tidak suka ini.
Sama persis seperti waktu aku melihat Andara menjenguk Kak Taufan di rumah Papa Tama beberapa waktu yang lalu.
Kenapa aku jadi...
Kenapa aku jadi tidak suka melihat Andara berdekatan dengan Kak Taufan?
Kenapa aku merasa cemburu?
Seperti aku mencemburui.